Bagi Evan Fariza, polisi yang bertugas di Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya ini.
Menolong orang lain adalah sebuah panggilan.
Ia dan keluarga terinfeksi COVID-19 pada 22 November 2020 lalu.
Dan sempat dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran selama satu bulan.
Saya swabnya itu di Puskesmas Tebet sama istri.
Nah, anak saya juga kena.
Anak umur 11 bulan, istri masih hamil.
Jadi kita diisolasi di Wisma Atlet.
Ya, alhamdulillah juga di Wisma Atlet ada kamar ya.
Bersyukur ia dan sekeluarga dinyatakan sembuh.
Perjuangannya melawan COVID-19 tak berhenti sampai di situ.
Ia pun melakukan donor plasma konvalesen sebagai terapi plasma bagi pasien COVID-19 yang membutuhkan.
Jadi alasan saya untuk donor ini ya untuk ya membantu orang-orang juga untuk ini gitu, Mas.
Ya biar semangat, biar jaga sembuh gitu kan.
Saya juga udah ngerasain lah gimana kena COVID gitu loh.
Emang nyata, benar nyata ada COVID di sini.
Proses donor plasma konvalesen berlangsung selama 30 hingga 45 menit.
Darah yang ditransfusikan dipisahkan dengan alat aperisis.
Nanti darah itu misah, yang paling atas plasma.
Kemudian trombosit, leukosit, terus sel darah merah, eritrosit.
Yang kita ambil plasmanya aja itu.
Syarat bagi penyintas yang hendak mendonorkan plasma hampir sama dengan donor darah pada umumnya.
Bedanya, penyintas tidak lebih dari 3 bulan sembuh dari COVID-19 dan lolos screening antibodi yang sudah terbangun.
Donor plasma konvalesen ini merupakan program kemanusiaan bagi penyintas COVID-19.
Dan diharapkan tentunya para penyintas.
Dapat membantu bagi mereka yang saat ini tengah dirawat dan membutuhkan donor plasma.
Sehingga memang apa yang dilakukan dapat memerangi COVID-19.
Roni Satria, Galuh Prestisa, Jakarta.